Sorry Pak Regar, satu kafe ini udah saya book, jadi siapa pun yang mau masuk sini harus izin sama saya. Ya.
Ini dia nih. Ayo, sekarang kalian siap-siap. Tamunya sudah nunggu tuh.
Ayo. Ini juga lagi siap-siap.
Oh, mungkin masih di jalan, Pak. Kita tunggu sebentar lagi.
Aduh, bagaimana sih?
Hah? Udah. Pokoknya sekarang kalian siap-siap perform ya.
Biar tamu ini puas. Siapa tahu dia akan booking lagi.
Dan kalian perhatiin, lihat tuh. Bapak aja sampai pakai jaket kayak begini, tamu spesial.
Dikit lagi telat. Udah, sekarang kamu ganti baju, layani tamu ya.
Eh, Ran, gue penasaran deh. Siapa sih tamunya? Kayak hidupnya royal banget.
Sampai semuanya di booking.
Ini lagi senyum-senyum.
Sumpah gue bingung banget ya. Si kulkas ke mana coba?
Emang bener-bener ngeselin tuh anak. Sama sekali nggak profesional.
Ya sabar, kenapa sih? Kita itu tim, harus saling melindungi dan mensupport, bukan malah saling menjatuhkan.
Ya sekarang yang menjatuhkan siapa? Yang telat siapa?
Eh guys, nih si Rizky WA gue. Katanya sih udah di parkiran loh.
Tuh, dengar, dia udah nyampe parkiran. Coba lu sabar.
Ya setelah semuanya panik kan.
Yang lain sih mau sibuk manggung. Kalau yang ini.
Sibuk chattingan sama cewek alien.
Citra maksud lo. Dia udah di dalam tuh, dari tadi udah dateng.
Fix. Lo berdua kayak perangko. Makin lengket.
Look who's here. Lo.
Doing here?
Lo gak ada di guest list, jadi nggak boleh masuk.
Sorry, guest list apaan ya?
Oh, nggak tahu ya? Mel udah full book this entire cafe untuk satu malam.
Jadi yang boleh masuk ya cuma tamu-tamu yang diundang aja.
And gue yakin cewek receh kayak lo gak ada di guest list.
Gue gak peduli tempat ini udah di book sama siapa pun.
Intinya gue gak ada hubungannya sama lo bertiga.
Dan gue ke sini cuman buat lihat cowok gue manggung.
Ih, mentang-mentang udah jadian sama si Atta.
Songong banget sih si Citra.
Gue masih gak paham kenapa sih selera ceweknya Atta kayak gitu.
Permisi, udah pada tahu mau pesan apa?
Duh, gimana mau pesen? Menu aja belum dikasih.
Nggak profesional banget sih.
Itu dia pelayan cewek yang kemarin. Kenapa gue ngerasa insecure ya setiap lihat dia?
Put, gue seneng banget akhirnya gue ketemu sama orang yang sefrekuensi sama gue di sini.
Gue juga seneng banget ada lo, jadi gue ada temennya.
Kafe kayak gini bukan tempat mereka banget ya.
Kayaknya mereka lagi cari kafe buat masa depan.
Kalau mereka tua, mereka bakal nongkrong di sini, Put.
Ngapain sih si cewek asongan itu pakai ke sini segala?
Tahu gitu ya, dari awal gue suruh manajer resto buat tulis private di depan kafe.
Kok bisa ada si cewek asongan sih ke sini?
Sumpah, awas aja sampai si kulkas datang.
Eh, Ki, jalanan macet. Lama banget.
Enggak sih, tapi tadi gue ada urusan.
Selesai basa-basinya.
Lo tuh niat gak sih mau perform?
Ya gue tahu sih emang muka lo biasa aja.
Pakai kostum yang bagus.
Udah muka biasa.
Mulut lo apa sih?
Sorry, tadi gue gak sempet balik.
Mendingan gue balik dulu atau gue langsung ke sini tapi on time.
Lebih mending lo diem, lo pakai baju yang bagus, sama lo on time. Bisa nggak?
Lagian yang penting itu permainan, bukan cuma penampilan atau yang cuma sok gaya kayak lo.
Lu tuh paham gak sih? Artinya penampilan bukan cuma permainan.
Penampilan itu juga penting.
Emang susah ya?
Lo pikir lo punya otak?
Lu tuh paham gak sih? Artinya penampilan bukan cuma permainan.
Penampilan itu juga penting.
Emang susah ya?
Lo pikir lo punya otak?
lo duduk sini
Ya.
Kenapa sih harus diributin gitu loh?
Kita itu tim, sekali lagi gue ingetin harus saling support.
Gue tanya sama lo, lu punya aksesoris lebih gak?
Sial atau apa gitu.
Supaya penampilannya lebih better.
Gak harus diributin.
Ki, itu ada pilihan baju kok, Ki.
Ada beberapa, lu coba aja.
Ini dari kafe kenangannya sih, kayaknya punyanya Pak Niko deh.
Apek banget. Bekas lu pakai ya? Apa dia yang pakai?
Kiki, bekas gua kemarin.
Ya, ini dia nih. Ini lu pakai punya gue nih.
Hah? Aduh, aduh, aduh, aduh. Kalian bagaimana sih? Hah? Bukannya siap-siap naik ke atas panggung, ini malah asik ngobrol, ngegosip begitu. Hah?
Oke guys, semangat ya. Good luck. Ingat, apa pun yang terjadi, meskipun ada yang ngeselin, kita ini satu band.
Yuk, gue udah gak sabar nih pengen perform.
Tunggu. Apa lagi sih? Eits.
Come on. Ki, gue duluan.
Pak, ikut minum.
Oke. Mainnya bagus ya. Siap.
Permisi, ini menunya ya.
Oh my God, gue kelupaan saking keselnya.
Sorry, teman saya ini she's blind, buta. Jadi saya yang bantuin bacain menunya, kali aja ada yang suka.
Sorry, Pak Regar.
Satu kafe ini udah saya book, jadi siapa pun yang mau masuk sini harus izin sama saya.
Mel, Kenanga Cafe ini milik my friend, you know. Jadi saya nggak perlu izin kamu untuk kemari.
Loh Pak, tapi kan udah saya book dan saya nggak mau ada si cewek asongan itu. Dia nggak ada perlu apa-apa kan Pak?
Putri kemari bersama saya.
Banget sih.
Sorry nih, udah pada tahu belum mau pesan apa? Kalau enggak, saya tinggal dulu. Nanti kalau udah tahu, panggil saya lagi.
Duh, Mbak, bisa diem gak sih? Tolong ya, kita kan customernya nih di sini, mbaknya pelayannya kan. So can you just please shut up? Ya, sabar aja tunggu gitu.
Ya, and lagian cafe ini udah di booking juga kok sama temen gue.
Jadi kita mau ngapain aja?
Terserah kita.
Nih cewek-cewek dari mana sih? Kelakuannya ajaib-ajaib bener dah.